Berawal dari sulitnya memperoleh layanan ojek berbasis online di kawasan pedesaan.
Menginspirasi Badan Usaha Milik Desa Karya Muda Desa Kerandegan Kabupaten Purworejo, Jawa Tengah.
Untuk menciptakan sebuah aplikasi layanan ojek online.
Sejak di launching akhir Oktober 2020 lalu, aplikasi yang diberi nama Ngojol ini
Telah beroperasi di hampir semua wilayah pedesaan yang ada di Kabupaten Purworejo.
Layanan ini telah memiliki sedikitnya 200 pengendara sepeda motor maupun mobil.
Untuk melayani masyarakat Purworejo.
Layanan ojek lokal ini memiliki banyak layanan layaknya aplikasi ojol yang sudah ada.
Bahkan ada khusus pengojek wanita yang hanya melayani penumpang wanita.
Ini alhamdulillah sudah banyak yang orderan, ya lumayan lah buat istilahnya menambah penghasilan.
Inovasi ojol lokal ini juga menjadi lahan pekerjaan baru bagi masyarakat sekitar.
Saya sudah matur ke Pemda, ke Bupati, ke Kepala Dinas agar dibantu.
Syukur-syukur nanti bisa kita kembangkan keluar Purworejo.
Selain ngojol, BUMDes Karya Muda.
Krandegan juga membuat toko online untuk membantu meningkatkan penjualan warga mereka. Heri Sugiarto, Purworejo, Jawa Tengah.